Sudah hari Minggu, ini berarti sudah memasuki libur hari pekan ini ya, di mana libur hari pekan.
Biasanya dimanfaatkan oleh sejumlah orang di Yogyakarta untuk belajar mencipta lagu anak.
Nah, selain diajarkan cara mencipta lagu anak yang mudah dan menyenangkan, hasil karya mereka.
Juga direkam untuk dibawa ke daerah masing-masing di seluruh Indonesia. Wah, seperti apa ya ini? Iya, jadi.
Mengingatkan masa lalu ya. Tapi kalau misalnya Fani sendiri biasanya lagu-lagu yang masa lalu, masa
Anak-anak itu lagu apa yang masih ingat? Wow, banyak sekali lagu Abang Beca. Salah satunya. Ya, coba nyanyiin. Ya, harus nyanyi.
Di sini. Nyanyi dong, Pagi-pagi supaya pada bangun di sini. Aduh, ini pagi-pagi Oke, jadi refnya aja ya. Jadi becak, becak, tolong.
Bawa saya. Nah, bener kan? Benar sekali. Nah, ini program yang sudah berlangsung 4 tahun terakhir ini ternyata telah
Berhasil membuat hampir 350 lagu anak. Aku bangga jadi anak Indonesia. Inilah lagu anak berjudul.
Merah Putih. Lagu ini adalah ciptaan Dewi Caturwulandari, seorang ibu.
Dan guru dari Bandung, Jawa Barat. Sesuai judulnya, lagu ini bercerita tentang anak Indonesia.
Yang bangga dengan negaranya. Kulihat bulan terang, hatiku senang. Kalau ini adalah lagu berjudul.
Semesta Indah karya Nur Harleli. Ia jauh-jauh datang dari Kabupaten Balangan, Kalimantan Selatan.
Ke Yogyakarta untuk belajar menciptakan lagu anak. Bersama 16 orang lainnya dari seluruh Indonesia.
Mereka belajar di sekolah Cipta Lagu Anak. Dalam waktu 3 hari, para peserta diajarkan cara mencipta lagu anak dengan
Mudah dan menyenangkan. Tak hanya itu, hasil karya mereka direkam untuk dibawa pulang ke daerah.
Masing-masing. Bagi mereka, ternyata membuat lagu anak tidaklah sulit, meskipun tidak memiliki.
Tapi saya suka nyiptain lagu karena semua objek di dekat saya sama saya dinyanyiin gitu.
Jadi awalnya cuma, ayo gubah lagu yang ada dulu, ganti liriknya.
Lalu nadanya dibelokkan sedikit-sedikit.
Setelah itu baru dikembangkan, coba bikin nada sendiri gitu.
Insya Allah sebenarnya yang penting mau.
Sumbernya dulu mau, ada keinginan mau.
Kemudian kita mendengarkan, suka mendengarkan.
Dari mendengarkan kita bisa banyak referensi untuk mengetahui jenis-jenis lagu.
Kemudian kita bisa, siapa aja bisa untuk mencoba.
Siapa saja bisa, asal ada kemauan.
Sekolah Cipta Lagu ini digagas Kak Adi Kitana bersama sejumlah sejawatnya.
Yang prihatin atas minimnya lagu anak Indonesia.
Kondisi ini membuat anak terpaksa memilih lagu-lagu yang diperuntukkan bagi orang dewasa.
Program ini sudah dilakukan sejak 4 tahun terakhir.
Dan berhasil menghasilkan hampir 350 lagu anak.
Namun program yang terbuka untuk umum ini.
Didominasi peserta dari kalangan pendidik.
Dia berharap ada kalangan lain seperti orang tua.
Yang ikut berpartisipasi mencipta lagu bagi anak Indonesia.
Saya sendiri sebenarnya bukan orang musik.
Saya orang pendidikan seni rupa.
Justru di situlah saya menemukan.
Kalau saya sampaikan.
Teknik membuat lagu menurut pendekatan kawan-kawan seni musik.
Teman-teman guru yang awam ini akan semakin berat.
Maka tip-tip yang biasanya kita lakukan terutama.
Yang pertama itu adalah teknik melagu syair.
Berangkat dari menulis syair.
Lalu mereka kita bikin enjoy.
Mengekspresikan setiap syair yang mereka tulis itu menjadi melodi-melodi karya mereka.
Hatiku senang, indah alam semesta ciptaan Tuhan.
Pria yang sudah lebih dari seperempat abad mencipta lagu anak ini mengaku.
Lagu-lagu karya mereka saat ini belum bisa bersaing.
Dengan lagu anak yang dinyanyikan penyanyi dengan modal besar.
Namun ia yakin jumlah lagu anak yang semakin banyak.
Akan meningkatkan khasanah lagu anak di masa depan.
Hendrawan Setiawan, Yogyakarta.
Jadi anak Indonesia.
Punya cita dan segudang prestasi.